Selama kerja itu hanya 8 bulan. Tapi 8 bulan itu setiap hari hanya mandi darah dengan kerja.
Terus hidung juga patah di dalam nih. Ini bekasnya ada.
Itu ditumbuk juga pakai tangan sampai hancur di dalam luka-luka ini di dalam.
Jadi kalau saya saat makan atau minum, mesti angkat kepala ke belakang.
Kalau tidak, itu makanan lewat hidung kembali. Tidak bisa telan.
Mesti lewat, mesti bikin angkat kepala lihat belakang pelan-pelan tulang.
Kalau tidak, makanan itu kembali lewat hidung. Semuanya tidak ada yang masuk ke dalam perut.
Tak suka saya makan pun saya satu hari satu kali saja saya makan.
Kerja banyak berat, rumah tiga tingkat saya.
Ya, saya sendiri tiap-tiap hari kaca semua ini dilap rapi-rapi.
Mop ini satu hari satu kali tiga tingkat sampai saya makan.
Pagi tak makan, dia jam 3 kasih saya baru.
Makan.
saya minum air saja
Bukan.
Terkurung kemiskinan dan minimnya lapangan pekerjaan.
Membuat ribuan warga Nusa Tenggara Timur mantap meninggalkan kampung halaman.
Menjadi buruh migran.
Merajut sejuta asa, memimpikan hidup yang lebih layak.
Banyak dari mereka justru terjebak dalam jerat sindikat perdagangan orang.
Bak pergi mengantarkan nyawa, banyak dari mereka yang pulang tinggallah nama.
Inilah sepenggal kisah perbudakan di zaman modern.
Kisah pilu yang terbungkus mimpi-mimpi indah.
Usianya masih sangat belia, baru 18 tahun. Atau beda berubah? Berubah juga.
Keputusannya untuk mengadu nasib di negeri jiran justru berakhir memilukan.
Yufrinda Selan harus menghembuskan nafas terakhir di tanah perantauan.
Kepedihan kehilangan putri.
Tercintanya hampir setahun lalu masih menyisakan pertanyaan.
Di benak Metusalakselan sang ayah.
Ia tak pernah tahu pasti penyebab kematian putrinya.
Apa yang menjadi penyebab kematian dari anak Bapak?
Kalau menurut saya, Mbak.
Waktu dari BP3TKI membawa berita ke sini.
Mereka hanya katakan bahwa gantung diri, Mbak, di Malaysia.
Dan ada surat dari.
Otoritas Malaysia, baik polisi maupun rumah sakit.
Itu katanya gantung diri.
Sehingga waktu pemakaman selesai 11 hari.
Kami buat pengaduan untuk melakukan otopsi.
Waktu otopsinya di sini, Mbak. Kami buat tendanya di sini.
Dan diotopsi di sini.
Tetapi sampai hari ini pun juga.
Sudah persidangan 4 kali.
Tetapi kami tidak tahu, dari keluarga tidak tahu bahwa.
Hasil otopsinya seperti apa, Mbak?
Yufrinda pergi tanpa berpamitan pada 2015.
Lebih dari 10 bulan lamanya, keluarga tak berhenti mencari.
Teka-teki kepergian Yufrinda terjawab.
Saat jasadnya tiba di rumah.
Saat itu jenazahnya dipulangkan dengan nama Melinda Sapai.
Aroma.
Tak wajar memancing kecurigaan keluarga.
Yufrinda menjadi korban perdagangan manusia.
Apa yang dipalsukan, Pak?
Yang dipalsukan itu.
KTP-nya, kartu keluarga, dan surat ini.
Keluasan dari orang tua, Mbak.
Jadi surat persetujuan dari orang tua semua dipalsukan.
Atas nama orang yang berbeda?
Gaji dia bagaimana?
Dibayarkan kepada keluarga?
Kalau gaji dia waktu.
Dikembalikan jenazahnya hanya kertas sepotong.
Yang ada di peti jenazah, Mbak.
Selain dari itu nggak ada.
Tidak ada uang.
Artinya kerja dia selama 10 bulan tidak pernah kembali.
Itu tidak ada.
Tak hanya pemalsuan identitas dan gaji yang tak dibayarkan.
Yufrinda juga diduga menjadi korban kekerasan.
Dia bekas ke pukulan, tetapi dia membiru.
Seperti ini, ini.
9 April 2016, seorang
Buruh migran bernama Dolfina Abuk kembali.
Kembali ke rumah sudah tak bernyawa. Setelah 2 tahun.
Bekerja di Malaysia, jasadnya.
Pulang penuh jahitan.
Tak pernah tahu apa yang terjadi pada Dolfina. September.
Gadis 18 tahun ini meninggal dunia.
Lagi-lagi di tanah jiran.
Leukemia disebut sebagai
Setidaknya begitulah yang tersurat.
Ternyata juga berbeda dari yang sebenarnya.
Ia yang lahir pada
Tercatat 5 tahun lebih tua.
Di KTP dan paspornya.
Hanyalah sebagian kecil.
Dari buruh migran asal.
Nusa Tenggara Timur yang pulang tak bernyawa.
Balai Pelayanan Penempatan dan
Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia.
BP3TKI NTT menyebutkan.
Buruh migran dari NTT yang meninggal.
Sementara itu, sejak Januari hingga
Akhir Februari 2017.
Jenazah buruh migran.
Telah dipulangkan ke NTT.
Satu jenazah lain hingga kini
Masih tertahan di Malaysia.
Lantaran alamat keluarganya belum terlacak.
Arus migrasi ilegal pekerja dari NTT.
Keluar daerah atau luar negeri.
Memang sulit dibendung.
Pusaran kemiskinan dan minimnya.
Membuat bekerja ke luar negeri.
Menjadi pilihan paling rasional.
Perekrutan yang dilakukan.
Ini adalah perekrutan yang sifatnya
Mereka ini berangkatkan tanpa.
Dan anak yang direkrut ini.
Tanpa memiliki dokumen.
Modus yang mereka lakukan.
Pada umumnya caranya mengiming-imingi.
Dengan gaji besar. Nah, inilah mereka.
Rentan sekali dengan.
Para mafia daripada.
Atau kalau keluar negeri disebut dengan nama.
Dari 1.200 lebih penduduknya.
Hanya 6 orang saja.
Yang bekerja sebagai pegawai negeri sipil.
Adalah petani dan peternak dengan.
Ya, niatnya mau pergi kerja. Mau pergi kerja cari uang. Ya.
Buruh migran ilegal pun ditempuh AR.
Remaja yang masih berusia 5.
Bersama tiga temannya, ia nekat.
Pergi dari rumah tanpa sepengetahuan orang tua.
Merana bekerja nyaris

Bulan lamanya.
Sepeser pun di tangan.
Dan sampai sekarang, sampai dengan hari ini.
Kamu pulang di kampung, uang gaji kamu sudah ada?
Kamu belum terima? Iya.
Uang gaji kamu tidak kamu terima langsung?
Tidak dikasih PT.
Itu kamu sudah tahu di awal?
Tapi tidak protes. Iya.
Gajinya dikasih ke PT.
Kamu nggak nanya, terus saya dapatnya kapan? Tidak.
Kamu tidak tanya saya?
Minim pengalaman tak membuat ribuan.
Pencari kerja di NTT ciut.
Nyali mengadu nasib ke luar negeri.
Meski dengan cara tak resmi.
Mereka kerap tak menyadari cara ilegal ini.
Justru menjadi tiket masuk.
Kejerat perdagangan orang.
Terlihat sindikat-sindikat ini.
Perlahan mulai terlacak.
Satuan Tugas Anti Trafficking.
Polres Kupang telah mengungkap dua.
Sindikat perdagangan manusia.
Dengan 33 tersangka yang
Sebagian telah menjalani persidangan.
Mereka didakwa pasal berlapis.
Dengan ancaman hukuman minimal.
3 tahun penjara dan maksimal
Tahun penjara.
Terlanjur saya sudah melakukan hal.
Kakak merasa salah? Iya. Kenapa?
Apa yang salahnya di mana menurut kakak?
Kesalahan saya waktu itu pemberangkatan.
Saya tidak kasih tahu orang tuanya.
Itu yang pertama, kesalahan keduanya.

keras bau terbang
Perjalanan saya.
Itu menuju desa Oof.
Di Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Beberapa kali kami harus menyeberangi.
Sungai dan menempuh jalan.
dari kota oof
kembali ke kota ketua
dan kembali ke kota teguh
Rumah Orance Faot menjadi tujuan saya.
Gadis berusia 17 tahun ini dikabarkan hilang pada Maret 2016.
Dan hingga kini tidak diketahui rimbanya.
Rumah sederhana ini tempat tinggal kedua orang tua angkat Oranje.
Keceriaan sang gadis remaja telah lama hilang dari rumah ini. Punya peran.
Berganti cemas yang terus menyisakan hati Margarita Faot, ibunya.
Hanya satu yang Margarita tahu.
Orance pergi bersama Jenny, tetangga yang juga masih kerabatnya.
Baru ini karena ibu pendeta pengen sini punya nomor HP.
Ibu pendeta telepon.
Dia bilang ini sekarang ini kami di Kupang.
Ada kerja di bilang di toko kok apa ini.
Harus kasih kembali itu anak di kampung.
Suruh dia kembali.
Kata Jenny bilang, no, nanti besok, besok baru saya antar dia kembali di kampung.
Iya, tidak pernah. Tidak. Hanya omong saja dengan Jenny.
Di paginya sudah 2 hari ini orang saya tidak datang.
Tidak, masih tetap di sana.
Karena mungkin ada urus surat-surat dong di sana.
Orance tak pernah kembali.
Margarita melapor ke Polres Timor Tengah Selatan pada 13 September 2000.
Namun menurutnya, laporan kehilangan ini tak pernah ditindaklanjuti.
Keluarga tak menyerah.
Pencarian Orance harus berlanjut.
Margarita kembali melayangkan laporan kehilangan ke Kepolisian Daerah Nusa Tenggara Timur.
Saya mencoba menelusuri jejak terakhir Orance.
Melalui Jenny, sosok yang membawa Oranje pergi.
Jadi Oce itu ikut sendiri? Ikut.
Ikut sendiri sampai di kali terakhir ini yang mau.
Dia bilang nggak kalau dia sudah izin?
Kakak nggak tahan ya?
Saya tidak tanya, kan dia bilang dia mau pergi di kapan.
Dia pun keluarga separuh ada di Kapan.
Sudah, saya taruh dia pung pakian dong di tas.
Sampai di ini kali kedua setukar.
Saya tukar, dia ju tukar.
Sudah, kami naik juga, bukan naik dengan orang lain.
Belakangan terungkap, setibanya di Kupang, Jenny bersama bibinya.
Membawa Oranje menemui seorang sponsor tenaga kerja yang kerap disapa Baba.
Jenny mengaku mendapat uang tanda jadi atau biasa disebut uang sirih pinang.
Jadi mama kecil terima uang?
Maksudnya ini mama kecil kan sudah marah-marah baba begitu. Iya.
Jadi bapa bilang ini uang sirih pinang ini si Oce ini 3 juta.
Jadi nanti tunggu dulu kan Oce masih jalan.
Oce masih jalan, nanti sampai sana baru ini apa.
Uang kasih. Sudah.
Akhirnya uang dikasih nggak?
Mama kecil atau kakak?
Karena
Iya, karena saya yang ini bawa dia, jadi bapak tidak mau kasih di mama kecil.
Kakak terima berapa? 3 juta?
Pertama itu ini 1.500.000.
Jalan satu minggu baru kasih tambah 1.500.000.
Itu uang yang pertamanya.
Kakak kasih ke orang tuanya?
Atau buat kakak sendiri?
Ini buat ini beta dan mama kecil.

Saya sudah melakukan hal seperti ini. Tapi.
Kakak merasa salah?
Apa yang salahnya di mana menurut kakak?
Kesalahan saya waktu itu pemberangkatan saya tidak kasih tahu orang tuanya.
Itu yang pertama, kesalahan keduanya yang uang sirih pinang.
Berbekal informasi seadanya, kami berhasil menemukan rumah Baba yang bernama asli John Ferdi Yapitana.
Saya tak berhasil menemuinya. Ya.
Rumah yang selalu tertutup ini merupakan rumah dari seorang perekrut lapangan bernama Yapi.
Di rumah inilah Orance Faot.
Gadis berusia 16 tahun dibawa oleh kerabatnya sendiri, Jenny, untuk dipekerjakan keluar daerah.
Selama semalam Jenny menginap di sini dan kemudian diserahkan kepada Yapi.
Dan Yapi menyerahkan kemudian kepada seorang penyalur besar bernama Edo atau Edward Leneng yang merupakan mantan perwira polisi.
Kepergian Orance menegaskan bisnis perdagangan tenaga kerja ilegal di NTT lazim terjadi.
Polisi yang ditugaskan di BNP2TKI pernah membawa sponsor, agent.
Agent Malaysia datang untuk bertemu saya, datang membawa agent sponsor keliling, ketemu semua ini, buka perusahaan di sini.
Itu orang.
bersama dengan bnp dua
bersama dengan bnp dua
bersama dengan bnp dua
Begitu banyak oknum yang terlibat, mulai dari perekrut lapangan hingga agen besar yang jadi penyandang dana.
International.
Organization for Migration atau IOM mencatat 64% perekrutan TKI dilakukan.
34.
Calon TKI direkrut oleh perekrut lapangan atau biasa disebut PL.
Dan diserahkan kepada sponsor.
Gerak sponsor sangatlah leluasa.
Ia bisa bekerja sendiri atau terikat dalam PPTKIS tertentu.
Sponsor menjamin segala kebutuhan calon TKI.
Baik kelengkapan dokumen maupun tempat penampungan sementara.
Di tahap inilah, sponsor juga kerap berperan dalam memalsukan identitas calon TKI.
Setelah dokumen rampung, calon TKI diberangkatkan ke agen penyalur.
Di Malaysia atau daerah lain.
Bermodal komputer, scanner, dan kertas tebal.
Sipri yang kini mendekam di Rutan Kupang berperan sebagai pemalsu KTP.
Ia mengaku diminta seorang temannya bernama Willy Sitompul.
Untuk mencetak puluhan KTP palsu.
Menurutnya, ia hanya mendapat bayaran Rp50.000 saja.
Untuk satu KTP palsu.
Tahun 2015 itu.
Saya teman minta tolong untuk scan KTP.
Karena dalam pengurusan KTP di NTT ini kan sulit.
Makanya mereka minta tolong.
Membantu scan KTP guna check in saja di bandara.
Karena anak-anak yang mau berangkat pergi bekerja ini.
Susah mendapatkan kata.
Di NTT.
Rupiah yang berputar di pusaran bisnis haram ini sangatlah menggiurkan.
Kalau dari Malaysia sendiri.
Harga anak kita sudah periksa salah satu pengguna di Malaysia.
Itu dia menebus di agen di Malaysia itu sekitar 70 juta rupiah.
Kemudian uang mengalir dari
Agen di Malaysia ke Indonesia itu sekitar 32 juta rupiah.
Itu kalau kita lihat data daripada aliran.
Kemudian sampai di sini uang nanti diambil oleh.
Pengusaha ilegal yang lokal kita.
Jadi uang mengalir di tingkat PL ini antara 15 juta.
Tak mengherankan jika bisnis ini membuat banyak pelakunya.
Begitu rakus berebut jatah.
Salah satunya adalah Edward Leneng.
Mantan perwira polisi.
Edward Leneng mengaku oknum BNP 2 TKI dan polisi pun.
Ikut mendulang rupiah dari bisnis ini.
PJTKI ya, perusahaan PJTKI.
Sedangkan orang-orang BNP2TKI mempunyai perusahaan di NTT.
Bahkan polisi yang ditugaskan di
P2T.
Pernah membawa sponsor.
Agent Malaysia datang untuk bertemu saya.
Datang membawa agent sponsor keliling.
Ketemu semua ini.
Buka perusahaan di sini.
Itu orang BNP 2 ya.
Adalah di Polda, cari sendiri orangnya.
Kemudian polisi sendiri jadikan PJTKI ini adalah ATM.
Iya modusnya, Pak.
Ya, banyak juga yang tidak di.
Kita tahu sendiri bagaimana kejadian.
Ada beberapa yang ramai di koran.
Wartawan saya kira lebih tahu dari saya.
Rudi Soik, mantan anggota Satgas Anti Trafficking Polda NTT mengatakan,
Pengusutan kasus perdagangan manusia di NTT belum benar-benar serius.
Masih banyak kasus trafficking yang kini mandek.
Salah satunya pengejaran Tony Seran alias Toser.

Pemalsu dokumen yang telah ditetapkan sebagai tersangka sejak
2014. Kemudian kasus-kasus apa yang akhirnya mandek? Nah, yang
Yang saya tahu ya, Mbak, ya.
Kasus PT Malindo ini saya yang pembuatan berkas saya.
Oke, dan ini adalah anak-anak atau Ya, ini 52
Entah di mana sekarang mereka, saya nggak tahu ini. Yang ini.
Ini udah dikirim semua ke Malaysia.
Ini padahal 2013 ya, Bang?
Nah, ini 2014, pengirimannya bulan April ini.
Sampai sekarang nggak jelas juga ini.
Nggak tahu di mana ini mereka. Sedangkan PT Malindo ini kan sudah ditutup.
Terus apa yang memulangkan mereka? Nggak tahu di mana.
Dan dia ini berperan di semua perusahaan.
Hampir mostly perusahaan di
Hampir semua di NTT.
Dia jago untuk pembuatan KTP palsu, akta kelahiran palsu, kartu keluarga.
Jago dia. Saya sempat melihat bentuknya waktu di Polres Kupang pada saat itu.
Ya, seperti itu.
Dan dia itu melahirkan banyak-banyak pembuat-pembuat yang saat ini ditangkap itu.
Yang melatih mereka itu Tony Seran ini.
Tony Seran ini jagonya. Gini, ini mungkin saya mau kasih masukan juga.
Kalau tangkap Tony, orang ini pegang jantungnya semua PJTKI.
Sindikat perdagangan orang di NTT menyeret para
Korbannya ke dalam pusaran.
IOM mencatat setidaknya ada beberapa situasi eksploitasi yang kerap dihadapi para buruh.
Para korban perdagangan manusia adalah kelompok rentan yang kerap luput dari perhatian.
Perdagangan manusia tak sekedar eksploitasi, tapi bisa menjadi tiket menuju kematian.
Atau beda Berubah juga. Eksploitasi bukan satu-satunya dampak pengiriman buruh migran secara ilegal.
Fenomena migrasi pekerja ini juga menimbulkan resiko sosial lain.
Dikerdilkan ya, dikerdilkan keturunan-keturunan kita seperti itu kita bisa.
Generasi-generasi kita itu dihancurkan seperti ini dengan menjadi tren trafficking ini.
Bahwa anak-anak menggantikan peran orang tua sering terjadi di lapangan, di masyarakat basis ada.
Bahwa anak yang belum saatnya untuk dia menerima.
Tanggung jawab dalam rumah tangga, mau tidak mau.
Karena orang tuanya sudah memilih menjadi TKI, sudah berjalan.
Yang belum tahu, kita bisa tahu bahwa bisa jadi juga dia adalah nanti akan menjadi korban human trafficking.
Tetapi dampak kepada anak-anaknya seperti itu.
Kota Kupang sendiri, di dalam kota sendiri bahwa ada pekerja anak itu banyak.
Oke, dan itu terlihat.
Terlihat jelas.
Dan itu kita bisa mengatakan bahwa ini adalah fenomena yang terjadi karena masalah ini.
Kasus perdagangan manusia di Nusa Tenggara Timur sudah teramat genting.
Memotong jaringan perdagangan orang memang sulit, tetapi bukan hal yang mustahil.
Salah satu cara yang bisa dilakukan adalah secara kolektif mengedukasi masyarakat basis.
Agar melek dan awas tentang praktek perdagangan orang.
Jalan yang kita pilih itu jalan edukasi masyarakat basis.
Itu yang menurut kita itu langkah yang tepat untuk pencegahan.
Selama ini kita mengedukasi, menyampaikan kepada masyarakat Basi soal bahaya perdagangan orang itu sendiri.
Kepada masyarakat sehingga mereka sadar dengan informasi yang benar yang mereka dapat.
Mereka bisa memutuskan secara sadar untuk menjadi TKI atau tidak.
Karena yang kita lihat bahwa informasi kepada masyarakat itu cenderung satu arah.
Kalau misalkan.
Pemerintah melalui kantor wilayah hukum dan HAM NTT juga memperketat proses pembuatan paspor dan menindak tegas.
Pegawai kantor imigrasi yang terbukti terlibat pungutan liar.
Legalitas kepemilikan data kependudukan serta pemahaman dan pengawasan atas praktik-praktik percaloan tenaga kerja.
Tentu menjadi harapan untuk memutus lingkaran bisnis haram ini.
Namun di atas segalanya, mereka warga miskin menunggu negara hadir memberi jaminan penghidupan yang layak di negeri sendiri.
Agar mereka tak harus menggadaikan nyawa di tanah rantau.